Nggak kayak suami kamu, banyak duitnya. Suster, emang semuanya itu berapa sih? Bisa saya lihat? Itu Mas ada di Mas ini kwitansinya.
Ibu nggak pernah perhatiin Lara.
Ibu cuma bisa bikin Lara susah kayak gini.
Kalau ibu bisa.
Lebih baik ibu yang di sini sakit.
Daripada kamu, sayang.
Kelihatannya Lara itu emang betul putrinya Mbak Lila deh.
Aku yakin, aku yakin sekali.
Lara itu putrinya Mbak Lila.
Dia pasti dengar semua omongan aku tadi.
aku harus berbuat sesuatu
Aku harus berbuat sesuatu.
aku harus berbuat sesuatu
Hidupmu kasihan sekali sih.
Kamu sakit kayak gini gak ada yang nemenin.
Kamu selalu manggil aku dengan ibu.
Tapi panggilan kamu tuh buat aku ngerasa deket sekali sama kamu.
Walaupun aku bukan ibu kamu sih.
Tapi gak apa-apa deh, Lara.
Tante seneng kok.
Tante ngerasa deket sekali sama Lara.
Kamu harus cepat sembuh ya, sayang.
Kamu kan anak yang kuat.
Kamu nggak boleh sakit-sakitan kayak gini.
Kita doain supaya cepat sembuh ya.
Lara.
Aku nggak ngerti deh sama kamu.
Kamu tuh kenapa sih?
Kalau Lila itu bukan.
Tapi kecurigaan kamu sekarang makin bertambah.
Ini sebenarnya gimana sih?
Habisnya setiap kali.
Aku melihat kesedihannya Mbak Lila.
Waktu menatap Lara.
Kalau ada suatu hubungan di antara mereka.
Kamu itu sadar gak sih, Wi?
Kalau semua omongan kamu itu.
Itu semuanya nggak masuk akal.
Aku ini seorang ibu.
Aku bisa merasakan hal-hal seperti ini.
Ya udah, sekarang kamu seorang ibu.
Aku seorang ayah.
Tapi aku ngerti perasaan kamu itu seperti apa.
Tapi jangan sampai kamu itu curiga.
Dre, aku berpikiran seperti ini.
Bukan karena aku sakit hati sama Mbak Lila.
Mendingan kamu sekarang nggak usah mikir macem-macem.
Kamu konsentrasi sama kesehatan kamu ya.
Gak usah mikir macam-macam.
Mendingan sekarang istirahat aja yuk.

kamu sama aku seperti ini
Akhirnya gue bebas juga dari penderitaan.
Udah sehat kaki gua.
Aduh Mas, bayar dong Mas, biaya dokternya.
Kang Gustaf belum bayar.
Mau kabur gitu aja?
Kok nggak berubah-berubah sih?
Dewi kan tahu sendiri.
Akang nggak punya duit.
Buat makan aja susah, apalagi buat biaya kayak ginian.
Nggak kayak suami kamu.
Suster, emang semuanya itu berapa sih?
Itu, Mas, ada di Mas ini.
Makasih, Andre.
Baikan.
Enggak, kita ke sini mau jengukin Lara.
Lara memang kenapa, Wi?
Lara demam berdarah.
Tapi alhamdulillah udah nggak apa-apa.
Untung aja ada Satria yang nyumbangin darahnya.
Ngapain sih orang sebrengsek itu yang nyumbang darahnya?
Kayak nggak ada orang lain aja.
Kok Satria dibilang brengsek sih, Kang?
Dia kan udah nyelamatin nyawanya Lara.
Gimana sih? Untung aja golongan darahnya cocok.
Iya kan, Dre?
Emang udah seharusnya dia melakukan itu sama Lara.
Maksudnya itu apa?
Iya, Lara itu kan anaknya.
Anaknya siapa? Bukannya Lara anaknya Akang?
Maksudnya tuh si Satria kan.
Gagah gitu, tampan.
Beda-beda tipis gitu sama Akang.
Jadi mungkin sesama orang tampan itu darahnya sama.
Jadi wajib dong dia nolongin Clara.
Di depan situ.
Enggak mau diikat.
Ini bukan iketan, Lara.
Biar cepet sembuh ya.
Nggak mau diikat.
Lara diikat dulu ya sebentar ya.
Lara, Lara, Lara dengar Om ya.
Lara diikat dulu untuk sementara.
Nanti Lara biar cepat sembuh.
Ikut.
Lara mau sembuh nggak?
Lara mau sembuh nggak?
Makanya ikatan ini dipasang ya.
Gak apa-apa ya, diikat sebentar ya.
Lara, kalau nanti ini nggak dipasang, nanti ibu bisa marah loh.
Lara mau nggak ibu marah sama Lara? Nggak mau kan?